Warga yang membersihkan semuanya.
Dan warga yang menghias semuanya.
Apa yang selama ini kita impi-impikan, Datuk.
Kamu itu kan tumbuh di keluarga yang sudah berada.
Kamu mungkin tidak bisa terbiasa dengan keadaan yang seperti ini.
Kamu hidup itu mudah.
Ada yang mengatur kamu.
Sakti juga merasakan seperti itu.
Jadi apa kamu bisa?
Hidup sederhana seperti ini.
Ini kan keturunan langit.
Kau perlu tahu.
Saya beritahu ya.
Apak beritahu nih.
Kok dibawa ke mewah-mewah itu.
Ndak akan jadi apo-apo.
Alah mati kito jadi abu pulo tu.
Tapi kalau hidup sederhana.
Asalkan hati kito bahagia.
Lebih kayo dari semua yang ado di bumi ini.
Kay sudah paham.
Tentang Ayah Gumara dan juga Ibu Pitaloka.
Ini adalah keturunan manusia.
Ya sudah kalau gitu.
Kay sekarang ingin menemui Sakti.
Kami juga mau pamit.
Mau pergi ke Gerbang Kumayan.
Karena Datuk Tunggal dan warga lainnya.
Mau mengadakan syukuran.
Betapa indahnya desa Kumayan ini.
Aku merasakan ketenangan di sini.
Dari mana saja kau, Kay?
Aku ditunjukkan hal-hal.
Yang belum pernah aku ketahui.
Tentang ayahku dan juga ibuku Pitaloka.
Kamu sendiri bagaimana?
Saya sudah semakin yakin, Kek.
Kalau Pak Ete Rajo Langit.
Dan Etek Ratna adalah orang tua kandung saya.
Syukurlah kalau begitu.
Berarti sekarang kamu sudah menemukan.
Jati dirimu yang sebenarnya.
Gak nyangka ya.
Desa yang selama ini kita cari-cari.
Tempat kelahiran kita.
Aku juga sudah menemukan jati diriku.
Dan sekarang aku udah mutusin.
Ya sudah, Kay.
Kalau kau memang merasa itu yang terbaik.
Saya juga ikut senang.
Kenapa semakin lama mereka semakin dekat ya?
Apa karena nasib mereka sama?
Nasib mereka kan sama.
Nasib gue juga sama.
Gue bakal cari guru yang hebat seperti Bunda.
Supaya ilmu gue jauh lebih tinggi lagi dari Kay.
Pagi-pagi udah pada siap aja semuanya.
Mau ada acara lagi.
Ini saat-saat yang paling penting untuk kami.
Cepat langkah kalian.
Datuk Tunggal sudah menunggu kita.
Gerbang Kumayan berdiri tegap, ah, bersih. Dan kalau dihias macam ini, makin cantik nian gerbang Kumayan.
Ya, Alang. Sejak malam sampai subuh, warga yang membersihkan semuanya dan warga yang menghias semuanya. Cantik sekali.
Apa yang selama ini kita impi-impikan, Datuk, sekarang ada di depan mata kita.
Kami juga senang sekali, Datuk, mendengar kalau Kumayan akan dibuka lagi untuk umum.
Walaupun saya baru sebentar tinggal di desa ini, tapi
Saya udah bahagia sekali.
Bener kumaha ini kumaha ini.
Datuk, Datuk, Datuk.
Jangan dirusak, Datuk.
Ini baru diperbaiki, Datuk.
Kau tahu kumayan milik siapa?
Milik kita semua.
Semua berbaris, berbaris, berbaris.
Kita harus patut bilang apa kalau aku main balik?
Kumayan balik lagi. Kumayan balik lagi. Ikut saya, ikut.
Lumayan. Balik lagi.
Lumayan. Balik. Lagi.
Kita masuk lagi. Kebayang lagi.
Lumayan balik lagi.
Mayat kembali lagi, mayat kembali lagi.
Kembali lagi.
Kapan kita mulai? Kapan kita mulai acaranya, Dato? Kapan kita mulai acaranya, Dato?
Rajo, tunggu. Kita tunggu yang lain dulu.
Aina tidak bersama kami, Pakcik.
Alina tidak bersama kalian?
Loh, tadi Alina pamit sama saya kalau dia akan bertemu dengan Sakti.
Enggak, Pakcik. Kita ndak melihat Alina dari tadi.
Datuk Tunggal, saya pamit dulu, saya ingin mencari anak saya.
Sepertinya warga Kumayan yang lain belum berkumpul di sini.
Medi, Ajit, Topan.
Kalian cari warga yang lain yang berada di Kayu Lima.
Ajaklah mereka kemari.
Sekalian ajak Artaya, Kimaung, dan Pak Jayadi.
Baiklah, Dato. Kalau begitu kami pamit.
Cepat, cepat, cepat.
Sekarang macam mana keputusan kalian nih?
Apakah tetap tidak ke Kumayan?
Aku dengar sekarang nih di Kumayan sedang ada acara syukuran.
Aku tidak mau ke sana.
Ini penolakan pribadi dari aku.
Aku tidak mau ke Kumayan.